Harga cabai terpantau mengalami kenaikan di Pasar Palmerah, Jakarta Pusat pada Selasa pagi.
Harga cabai rawit merah sudah menyentuh Rp100.000 per kilogramnya dari harga sebelumnya.
Sekitar Rp80.000. Untuk harga cabai keriting merah dari Rp75.000 kini Rp80.000 per kilogramnya.
Dan harga cabai rawit hijau dari Rp40.000 kini berada di harga Rp8.000 per kilogramnya.
Kenaikan tersebut membuat sejumlah pembeli terpaksa mengurangi jumlah pembelian. Sementara
Para pedagang, akibat kenaikan harga tersebut, mereka kini harus menambah modal untuk mendapatkan bahan baku. Nurunin omset atau itu nggak? Ya enggak sih, cuma ya modalnya harus nambah lagi. Modal harus nambah lagi.
Untuk menyiasati tingginya harga cabai yang sudah menyentuh Rp100.000.

Sejumlah pedagang di pasar tradisional Bertais, Kota Mataram, Nusa Tenggara Barat menjual cabai bungkus berisi 20-an cabai.
Perbungkusnya dijual seharga Rp5.000. Hal tersebut dilakukan pedagang agar cabai cepat laku dan tidak membusuk.
Kita diakalin sudah ini supaya kita dapat untung sedikit.
Kalau tidak kita akalin, mana bisa anu ini, bisa dapat untung.
dibungkus sudah ini pakai ini lima ribu lima ribu
5.000, 5.000. Uangnya cuma sebatas.
Sudah itu tidak dapat mau beli yang lain gitu.
Sementara di Pasar Baru Lumajang, Jawa Timur,
Pedagang menjual cabai kering kemasan ekonomis seberat 1 ons.
Dengan harga Rp5.000.
Menyusul tingginya harga cabai yang terpantau berada di harga Rp100.000 per kilogram pada Selasa pagi.
Sebagian warga pun lebih memilih cabai merah kering kemasan ekonomis.
Lantaran harganya yang lebih murah sehingga bisa menghemat.
Kenaikan harga cabai di Pasar Baru Lumajang ini terjadi sejak beberapa hari terakhir.
Mahalnya harga cabai tersebut disebabkan karena minimnya stok dari para petani.
Tim Liputan CNN Indonesia.